Kita beralih ke informasi berikutnya, 21 tahun Transmedia menghadirkan berbagai tayangan yang berkualitas menjadi sumber informasi dan juga hiburan bagi keluarga Indonesia.
Berbagai harapan disematkan untuk memenuhi keinginan masyarakat agar terus menghadirkan program unggulan dan favorit di hati pemirsa.
Dan berikut Warga Bicara spesial Hari Ulang Tahun Transmedia ke-20.
Selamat ulang tahun kepada Transmedia yang ke-21. Acara favorit saya adalah Lapor Pak.
Kalau saya sih lebih ke OVJ karena menghibur buat malam-malam gitu, biar nonton sama keluarga seru.
Acara favoritnya Lapor Pak sama CNN Indonesia Pagi.
Kalau Lapor Pak lucu, kalau CNN pagi-pagi buat update.
Aku sih Wendy, karena anaknya bertingkah, terus pantunnya tuh selalu emang bikin kita lucu banget pada saat lihat dia tuh di TV kayak gitu.
Lapor Pak, aku suka Andika Pratama sama Andre Taulany.
Lucu mereka tuh, ganteng juga.

Emak-emak kan juga jangan sampai menerima pemberitaan kan.
lapor pak aku suka andika pratama sama andre taulani
Memberikan berita yang akurat dan transparan, itu aja.
Semoga Transmedia menjadi media nomor satu di Indonesia dan semakin mencerdaskan kehidupan di Indonesia.